Kita beralih ke informasi lainnya, Kota Surabaya terus membuat terobosan.
Kali ini dengan teknologi yang diharapkan bisa mengurangi angka kriminalitas.
Mencegah aksi terorisme dan juga tindak kejahatan lainnya.
Yakni dengan memasang kamera CCTV berbasis face recognition atau pendeteksi wajah.
Yang disebar di seluruh wilayah Surabaya.
Kamera CCTV yang terdapat di Terminal Purabaya, Surabaya berbeda dengan biasanya.
Di terminal terbesar se-Indonesia Timur ini, dari 49 kamera CCTV,
Sudah ada 4 kamera CCTV yang dilengkapi dengan perangkat lunak face recognition atau pendeteksi wajah.
Tidak akan ada yang terlewat. Namun meski begitu, sebenarnya sistemnya cukup sederhana.
Jadi berdasarkan data daftar pencarian orang atau mungkin orang hilang yang diberikan oleh pihak kepolisian maupun keluarga.
Ini tersimpan di sistem dari kamera pendeteksi wajah.
Dan di titik-titik strategis yang pasti dilewati oleh
Calon penumpang atau siapa pun yang berada di fasilitas umum.
Maka ini akan terdeteksi secara otomatis, akan berbunyi.
Nah, punya saya tadi berbunyi DPO nggak ya?
Dengan sistem pendeteksi wajah ini, sinyal akan berbunyi dan notifikasi akan tampil di layar.
Bila wajah yang terdeteksi ternyata identik 70 hingga 100% dengan wajah dalam daftar pencarian orang.
Atau DPO yang sebelumnya telah dimasukkan ke sistem.
Teknisnya mungkin dari pihak kepolisian atau orang yang ingin mencari saudaranya atau family yang hilang.
Itu datang ke sini CCTV dengan adanya laporan sebelumnya.
Laporan, dari laporan itu kita lihat apakah betul apa enggak.
Apa sudah mengetahui dari pihak kepolisian apa enggak?
Setelah itu kita minta data orang yang hilang, kayak bentuk soft copy dan hard copy.
Setelah itu kita masukkan ke dalam mesin ini, NVR ini.
Nah, dari situ nanti kita bisa bantu dengan adanya mesin ini nanti akan membandingkan setiap orang yang lewat.
Dari dalam kamera yang sudah kita setting buat NVR-nya, face-nya.
Rencananya, data terduga teroris dan pelaku tindak kriminal lainnya.
Akan disinkronkan ke semua sistem face recognition di Kota Surabaya.
Saat ini tengah berlangsung proses pemasangan dan ditargetkan 1.000.

Kamera yang mampu merekam 24 jam ini terintegrasi dengan Command Center 112 atau 911-nya Kota Surabaya.
Serta Kepolisian Republik Indonesia.
Wida Subianto, Surabaya.